Ya kalau misalnya semangatnya untuk kepentingan bangsa kan harusnya udah dilakukan jauh-jauh hari kan.
Ketika proses pemilu sudah berjalan.
Tapi kan jauh-jauh hari PDIP kan sudah menarik garis yang tegas dengan dua partai.
Nah, kalaupun misalnya ada upaya menggoda.
Nasdem sendiri berkeyakinan bahwa Demokrat akan tetap konsisten.
Dengan sikap politik yang sudah dipilih.
Itu ada dalam Koalisi Persatuan dan Perubahan ya, PPP.
Dan saya yakin Demokrat sekali lagi akan konsisten.
Akan tetap bersama-sama membuat koalisi perubahan ini semakin solid.
Karena sama-sama ingin calon yang diusungnya kan bisa terpilih menjadi calon presiden.
Oke, berarti artinya KPP sendiri tidak goyang ataupun tetap makin solid begitu, Kang?
Melihat ini? Ya kalau menurut saya dengan kondisi seperti ini. Tidak.
Goyang gitu? Tidak takut goyang, kita nggak takut goyang.
Karena kita sangat yakin dengan konsistensi dan integritas dari.